Setelah melakukan unjuk rasa sejak siang, ribuan demonstran yang terdiri dari Aliansi BEM seluruh Indonesia dan Gabungan Buruh seluruh Indonesia meninggalkan patung kuda Arjuna Wiwaha sekitar pukul 18.30 WIB.
Mereka diminta membubarkan diri lantaran waktu penyampaian pendapat sudah berakhir.
Sebelumnya, petugas kepolisian yang berupaya membubarkan massa sempat mendapat perlawanan dari peserta aksi unjuk rasa.
Aparat keamanan kemudian menurunkan ratusan personel TNI dari Korps Marinir untuk menenangkan para peserta aksi.
Sejumlah pembatas jalan dan ban yang sempat dibakar massa aksi juga langsung dipadamkan pasukan marinir.
Para peserta aksi tersebut kemudian langsung diantar menuju kampus mereka masing-masing dengan menggunakan kendaraan dinas TNI.
Pasca unjuk rasa berakhir, Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta mengerahkan 200 petugas kebersihan.
Berikut 6 unit mobil penyapu jalan guna membersihkan sampah sisa aksi unjuk rasa di sepanjang Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat pada Selasa malam.
Diperkirakan, sampah seberat 2 ton akan dibawa petugas ke tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang.
Tim Liputan CNN Indonesia.